Ada telepon.
Ditelepon nggak diangkat.
Dia mau menghajar si Dik Dik, Bos.
Orang lain nggak perlu tahu.
Sekarang mama aku yang kerja.
Itu mah bukan kerja, dagang.
Ini rumah Ceu Esih, anak emak.
Perasaan tadi udah lewat sini, tapi nggak lihat.
Waktu tadi lewat, motor ini ada.
Ya lihat atuh.
Biar udah tua, mata emak masih sehat.
Ini kan motor Kang Mus.
Masa emak gak tahu?
Emak mah cari rumahnya si Esi.
Bukan cari motor emus.
Kang Mus itu kalau parkir motor depan rumahnya.
Kang Mus itu sama Ceci serumah.
Kan suami istri.
Masa nggak kenal sama menantu sendiri?
Ada apa, Mak?
Ini Ceu Icih.
Masa emak dibilangin gak tahu kamu teh menantu emak?
Kang Mus.
Ciloknya dua ya.
Suaminya nggak kerja ya?
Saya belum punya suami.
Bapaknya nggak kerja ya?
Kok nanya gitu?
Kamu mau jualan cilok?
Mama kamu yang mau jualan cilok?
Kamu lagi ngelamunin Dewi?
Mending juga bantu saya operasi.
Mau melamun aja.
Buat bantu bos Junaidi.
Kan uangnya melayang diambil sama tukang todong.
Itu salah kamu.
Orang yang ditodong mah nggak salah.
Yang salah mah yang tukang todongnya.
Nyopet itu sama dengan nodong.
Berarti kita juga salah.
Sama seperti tukang todong.
Ya enggak atuh.
Kita kan copet.
Itu nggak salah.
Kalau kita copet terus kita nodong.
Itu baru yang salah.
Saya kira Bu Kirani selama di sini.
Mau keliling-keliling kota Bandung.
Jadi kan saya bisa tahu kota Bandung.
Eh, taunya cuma di rumah aja.
Teh Kirani kan katanya masih sehari dua hari lagi di sini.
Siapa tahu aja.
Besok ada rencana jalan jalan.
Bu Kirani juga nggak tahu sampai kapan di sini.
Sekalian nyupirin Bu Kinasi.
Yang mau pulang duluan sama Bu Kinanti.
Kinanti mah belum, Bu.
Panggil aja Teh Kinanti.
Silahkan diminum dulu tehnya.
Teh manis buatan Teh Imas.
Kamu kalau ditanya, jawab yang benar.
Nanti kalau ketemu saya tempeleng kamu.
Gak kelihatan lagi sedih atau banyak ngelamun.
Sekarang makan lagi pada kumpul semua.
Kira sama Leo juga ada.
Bagus kalau gitu mah.
Kelapa, kelapa.
Kalem ya.
bu naik galeh
Itu kan lumayan dianggap sama yang lain.
Jangan sampai kena racun si Jamal.
Pak, minum, Pak.
Jamal punya rencana apa lagi?
Gak ada, Kang.
Justru ngasih perintah ke semua supaya jadi anak manis.
Soalnya gerak gerik yang di sini lagi dipantau sama Akang.
Dia lagi nunggu saya lengah.
Kamu tetap jadi mata telinga saya di sana.
Jangan sampai kecolongan.
Ada yang mau saya tanya.
Tapi jangan di sini.
Saya nggak mau Bos Jamal tahu.
Di antara kita ada urusan kerjaan.
Ada urusan pribadi.
Ini urusan pribadi.
Ada urusan apa kamu kemarin ke rumah Yuyun?
Yuyun baru dari dokter bawa anaknya.
Terus dia harus ke apotik, bus obat.
Yuyun nggak mungkin pergi ke apotik bawa anaknya masih sakit.
Terus minta tolong saya ke apotik tebus obat.
Pas kamu datang.
Saya lagi nganter obat yang baru saya tebus dari apotik.
Kamu gak nanya sama Yuyun?
Gak tahu, Kang.
Kang, diam kamu.
Yuyun udah mulai dagang lagi?
Si Iwan gentayangan ke rumah Yuyun.
Bisa jadi, Kang.
kang ada telepon
Ditelepon nggak diangkat.
Mungkin Iwan sama Yuyun lagi sibuk.
Dia mau menghajar si Dik Dik, Bos.
Kamu belum puas menghajar si Dik Dik.
Enggak itu maksudnya belum.
Banyak tanya sama kamu cuma buang waktu.
Langsung kasih dia pelajaran.
Dia harus tahu bahwa pukulan yang keras akan memberikan.
Rasa yang betul-betul.

Waalaikumsalam.
Kang Komar.
Tadi dia ke sini.
Ya?
Gak tahu.
ya sudah semuanya

tadi dia ke sini